Kita awali informasi pertama dari informasi ditunjuknya Basuki Tjahaja Purnama menjadi komisaris utama Pertamina menimbulkan pro dan kontra.
Wakil Ketua Umum Gerindra Fadli Zon menanggapi sinis penunjukan tersebut.
Menurut Fadli Zon, Ahok bukanlah ahli minyak dan tidak mempunyai kehebatan apa pun di bidang perminyakan.
Sehingga Fadli Zon menyebut hal ini menimbulkan kegaduhan di tengah masyarakat.
Biar masyarakat yang menilai. Kalau saya sih melihat kayak nggak ada orang lain aja gitu.
Dan apa sih hebatnya gitu? Menurut saya sih biasa-biasa aja.
Tapi kan itu menimbulkan tokoh-tokoh atau orang-orang dan masyarakat yang selama ini kontra terhadap Ahok menjadi tidak suka.
Jadi ya saya kira mungkin itu refleksi kedalaman hubungan antara Pak Jokowi dengan Ahok.
Sebagai teman sejati, bukan teman politik atau teman.
Biasa. Menurut saya pasti menimbulkan kegaduhan dong.
Untuk kinerja BUMN-nya sendiri mungkin?
Ya kan harusnya cari orang profesional, emang dia ahli minyak.